Berkenan dengan pandemi virus corona, Komisi Pemilihan Umum atau KPU memutuskan untuk menunda sebagian tahapan pilkada serentak 2020 hingga waktu yang belum ditentukan.
Adapun tahapan yang ditunda adalah pelantikan pemungutan suara, verifikasi bakal calon perseorangan, rekrutmen petugas pemutakhiran data, serta pencocokan dan penelitian.
Namun KPU mengatakan penundaan tahapan-tahapan tersebut belum tentu mempengaruhi hajat utamanya, yaitu proses pemungutan suara.
Kementerian Dalam Negeri akan berkoordinasi dengan KPU untuk membahas kelanjutan penyelenggaraan pemilu serentak 2020. Baik Kemendagri dan KPU terus memantau perkembangan penyebaran pandemi virus corona ini.
Komisi Pemilihan Umum.
KPU atau KPU maksud.
Kami memutuskan untuk menunda sebagian tahapan pilkada serentak 2020 hingga waktu yang belum ditentukan.
Penundaan tersebut berkenaan dengan wabah virus corona yang semakin meluas.
Apa langkah selanjutnya terkait penundaan dari pelaksanaan Pilkada serentak 2020?
Ini untuk membahasnya kita sudah terhubung dengan sejumlah narasumber.
Yang pertama ini yang sudah ada di sambungan telepon ada Ahmad Doli Kurnia, Ketua Komisi 2 DPR RI.
Selamat malam, Bang Doli.
Selamat malam, assalamualaikum.
Ya, dengan Ferdi, Waalaikumsalam Bang Doli, dengan Ferdi di sini, Bang.
Ya, Mas Ferdi.
Ya, Bang, kita juga menunggu dari KPU ada Bang Ilham Saputra, nanti juga kita akan tersambung dengan Bang Ilham.
Tapi memang kami masih upayakan, masih ada gangguan.
Tapi sebelum ke Bang Ilham juga nanti akan tektok begitu Bang Doli.
Kita ingin mengkonfirmasi terlebih dahulu, KPU sudah memutuskan untuk tidak terburu-buru terhadap penyelenggaraan Pilkada 2020.
DPR Komisi 2 khususnya merespon ini bagaimana, Bang Doli?
Ya, pertama terhadap keputusan diambil oleh KPU berkaitan dengan penundaan ada 4 ya tahapan yang dilakukan oleh KPU.
Itu saya kira memang itu keputusan yang terbaik diambil dalam situasi yang seperti sekarang.
Ya, artinya kita kepentingan utamanya adalah bagaimana supaya.
Situasi pandemi virus corona ini kan tidak meluas gitu ya.
Apalagi memang di beberapa daerah penyelenggara itu sudah ada yang terpapar gitu.
Nah, tetapi kan juga kita belum bisa memutuskan secara penuh ya.
Apakah memang pilkada serentak yang nanti jatuh pencoblosannya tanggal 23 September itu kita tunda atau tidak gitu.
Nah.
Saya beberapa kali juga menyampaikan bahwa kita lihat perkembangan dan situasi.
Karena kan pemerintah sekarang sudah mengeluarkan maklumat bahwa sekarang dalam situasi tanggap darurat sampai tanggal 29 Mei ya.
Nah, artinya sampai tanggal 29 Mei kan pemerintah sedang berupaya untuk mengendalikan situasi.
Nah, jadi selama memang dalam situasi tanggap darurat ini saya kira menunda beberapa tahapan yang terutama itu kan.
Tahapan yang melibatkan banyak orang.
Karena si petugas kan harus juga datang memverifikasi, ketemu orang segala macam.
Nah, itu juga akan sangat rentan.
Jadi saya kira apa yang diputuskan oleh KPU itu adalah situasi yang saya kira tepat dalam situasi yang sekarang ini.
Walaupun kemudian dari keputusan KPU tersebut penundaan tahapan tahapan ini.
Ini belum tentu.
Juga mempengaruhi hajat utamanya itu proses pemungutan suara.
Artinya ini masih pemetaan masih terus berlangsung begitu Bang ya?
Iya, artinya kan keputusan kita gini, kan itu tanggal 20 September.
Sebenarnya waktu kita juga masih.
Cukup panjang ya.
Dan kita kan tadi seperti yang saya katakan, batas akhir tanggap darurat yang sekarang ini sampai 29 Mei.
Jadi artinya mungkin.
Masih ada beberapa bulan kemudian nanti sampai ke hari pencoblosan.
Dan ini sekali lagi saya kira nanti kita akan lihat perkembangan dan kita koordinasi terus.
Ya, mungkin nanti antara DPR, pemerintah dan KPU juga terus berkoordinasi melihat perkembangan.
Apa nanti yang memang kita bisa lakukan kemudian gitu.
Setelah situasi tanggal tanggap darurat ini apakah memang sudah bisa diakhiri sampai 21.
Mei atau diperpanjang kan nanti kita masih lihat perkembangan kan gitu.
Kita sih berharap pandemi ini bisa segera terkendali gitu ya.
Sehingga memang masyarakat itu semua dalam keadaan yang sehat gitu kan.
Yang terkena serangan juga bisa segera sembuh.
Dan kita tidak meluaslah wabah ini, kira-kira begitu.
Oke, oke, Bang Doli.
Kita tahan dulu, Bang.
Bang Ilham, selamat malam Bang.
Malam, malam, Fer.
Ya, Bang Ilham.
Tadi Bang Doli sudah mengatakan bahwa kemudian kita juga sebenarnya dengan penundaan tahapan pilkada ini masih cukup waktu.
Tapi terus dengan pemetaan dan juga koordinasi antar lembaga.
Tapi sebelumnya kita ingin mendapatkan konfirmasi juga, Bang Ilham.
Apa kemudian yang mendasari KPU memutuskan untuk menunda beberapa tahapan Pilkada serentak 2020 ini, Bang?
Ya, pertama kita nggak punya pilihan karena pandemi ini selain global juga menyerang beberapa daerah di Indonesia.
Sehingga kami menganggap bahwa lebih penting kesehatan para aparat kami, para staf kami dibandingkan dengan kemudian penyelenggaraan atau perhelatan pilkada ini.
Karena biar bagaimanapun buat kami kesehatan masyarakat menjadi nomor satu.
Nah, jadi hal yang beberapa yang kami tunda adalah pertama pelantikan PPS.
Jadi sebetulnya kan ibarat ad hoc kita siapkan untuk membantu kita di tingkat desa.
Di pihak kecamatan sudah ada PPK, sudah kita sahkan.
Nah, kemarin di beberapa daerah, terutama daerah-daerah yang terkena pandemi COVID-19 ini,
Ada yang kemudian berkoordinasi dengan pemerintah daerahnya.
Dan pemerintah daerahnya mengatakan.
Bahwa tidak boleh ada keramaian.
Oleh karenanya pelantikannya kami tunda.
Ya, kami tunda.
Kemudian nanti juga ada setelah kami melakukan verifikasi administrasi kepada calon perseorangan.
Yang mendaftar di beberapa daerah, baik provinsi maupun kabupaten kota.
Nah, itu juga kami tunda.
Kemudian yang ketiga adalah perekrutan PPDP.
Petugas yang akan melaksanakan coklit.
Dan pelaksanaan coklit itu sendiri untuk pengesahan DP.
Atau untuk kemudian mengumpulkan DPT yang akurat.
DPT yang nanti akan dibuat atau dijadikan patokan.
Sebagai pembuatan logistik bagi surat suara nanti di hari H pada tanggal 23 September.
Seperti itu Mas Ferdi.
Tahapannya ini kan berarti ada tenggang waktu yang akan ditentukan untuk masing-masing.
Bagaimana pemberlakuan ini, Bang Ilham?
Sebetulnya kita sudah buat simulasi ya.
Kita sudah buat simulasi.
Kalau kemudian nanti kondisi daruratnya sampai tanggal 29 Mei.
Dan pemungutan suaranya tidak berubah.
Maka ada beberapa tahapan-tahapan yang kita akan mampatkan penyelenggaraannya.
Atau kemudian kita perpendek tahapannya.
Tapi tentu saja itu berimplikasi kepada misalnya saja jika nanti kampanye kita akan perpendek.
Nah, ini apakah merugikan atau tidak bagi para kontestan atau pasangan calon nantinya.
Kemudian nanti ketika misalnya pencalonan itu kita perpendek.
Bagaimana kemudian nanti jika pencalonan di masa pencalonan itu ada sengketa.
Sengketa terkait dengan pencalonan yang nanti misalnya saja tidak kita loloskan.
Kemudian pasangan yang tidak kita loloskan itu melakukan sengketa.
Nah, kemudian kami juga sudah menghitung, membuat simulasi terhadap produksi logistik dan juga distribusi logistiknya.
Ya, dalam jangka waktu 61 hari.
Nah, tentu saja kita akan hitung ini terlebih dahulu.
Kalau kemudian sampai tanggal 29 Mei masa siaga tersebut dan kemudian kita tidak bisa.
Maksudnya harus menggeser hari H pemungutan suara.
Oleh karenanya kita akan mengkoordinasi seperti kata Bang Doli tadi dengan pemerintah, dengan DPR.
Kemudian perlu dibuat perpu.
Itu memang penting dibuat Perpu karena ada perubahan pergeseran bulan pemungutan suara.
Seperti yang diatur dalam undang-undang pilkada.
Artinya memang untuk mendesak perubahan Perpu ini, kalau kemudian ada perubahan tahun mungkin Bang ya.
Maksudnya tidak dalam 2020 ini.
Atau memang pemetaan ini benar benar menjadi salah satu parameter untuk kemudian langkah langkah ini masih akan terus dilakukan atau tidak begitu ya?
Bergeser sebulan saja, Ferdi, itu sudah harus ada perpu.
Karena undang-undang menyebutkan bulannya.
2020 itu pelaksanaan pilkada pada bulan September 2020.
Maka jika bergeser ke bulan November atau bulan Oktober atau bahkan bulan Desember, itu juga diperlukan Perpu.
Undang-undang menyebutkan secara detail pada bulan September 2020.
Saya ke Bang Doli.
Bang, kalau untuk urusan revisi undang undang atau menerbitkan perpu ini bagaimana kemudian, Bang?
Ya, saya kira nanti itu tergantung dari bagaimana kajian terakhir kita melihat situasi pasca tanggap darurat yang berakhir tanggal 29 Mei.
Jadi saya kira saat ini KPU juga sudah punya.
Sudah mengexercise ya.
Kira-kira kalau misalnya empat tahapan ini diundur sampai tanggal 29 Mei.
Saya kira masih cukup ada tahapan berikutnya yang bisa digantikan waktunya dengan penundaan yang sekarang ini.
Sampai ke tanggal 23 September.
Nah, tapi kan sekali lagi kita akan melihat sampai situasi tanggal 29 Mei.
Itu yang saya katakan tadi.
Kita berharap, berdoa semuanya.
Agar situasi ini.
Ya, pemerintah juga bisa mengambil langkah-langkah yang cepat dan tepat di dalam rangka mengurangi tingkat penyebaran dan kemudian masyarakat kita juga kembali sehat kembali gitu.
Nah, kalau misalnya nanti ya.
Tentu ini tidak menjadi harapan kita ya.
Kalau misalnya pada akhirnya nanti setelah tanggal 29 Mei situasinya masih sama.
Uh-huh.
Nah, itu yang mungkin.
Yang mungkin KPU juga tidak bisa lagi melakukan penyesuaian penyesuaian soal perubahan tahapan ini.
Sehingga nanti akan konsekuensinya tanggal 23 September itu harus ditunda.
Digeser begitu ya?
Nah, kalau memang nanti pada akhirnya melihat situasi perkembangan kita semua sepakat.
Pemerintah, DPR, kemudian KPU.
Tidak memungkinkan lagi tahapan-tahapan ini bisa dilakukan sehingga batasnya sampai 23 September itu harus ditunda.
Ya, maka tidak ada jalan lain harus diterbitkan Perpu.
Karena kalau kita membuat revisi undang-undang dalam waktu singkat itu kan tidak mungkin ya.
Apalagi memang kita di DPR itu sudah bertekad bahwa revisi undang undang pilkada itu.
Termasuk undang undang pemilu.
Itu kita lakukan untuk pilkada yang berikutnya. Gitu.
Nah, jadi ketika kita sepakat semua nanti tanggal 23 September tidak lagi memungkinkan untuk dilakukan pencoblosan.
Maka jalan keluarnya adalah harus terbitkannya perpu.
Karena seperti tadi disampaikan dalam undang-undang pilkada sekarang itu jelas.
Letterlijk bahwa pilkada tahun 2020 ini.
Buat harus dilaksanakan bulan September.
Tanggal 23 itu kan di ujung.
Jadi kalau lewat 2-3 hari sih saya kira nggak perlu perpu.
Tapi kalau tahapan ini empat tahapan ini saja misalnya nanti juga berentetan dengan tahapan berikutnya.
Pasti kan mundurnya bisa mingguan atau bahkan bulanan kalau misalnya situasi.
Penyebaran pandemi virus ini tidak terkendali.
Oleh karena itu kalau lewat bulan September ya harus ada diterbitkan perpu.
Oke, Bang Ilham.
Kalau kita lihat kan ada 270 daerah nih yang akan ikut dalam pilkada serentak 2020.
Artinya kemudian pemetaan ini cukup rigid dilakukan.
Melihat bagaimana juga perkembangan wilayah tersebut.
Dari wabah virus corona yang sekarang yang terjadi begitu.
Apakah ini koordinasinya juga akan terus secara keseluruhan atau bagaimana, Bang?
Atau hanya memantau dari perwilayah saja?
Ya, kita sampai saat ini terus meminta perkembangan terakhir kondisi daerah yang terkait dengan dampak COVID-19 ini.
Jadi tiap hari kita menerima laporan.
Misalnya yang kemarin misalnya saja tidak ada suspek atau tidak ada ODP atau tidak ada PDP.
Ternyata ada laporan baru, ada gitu ya.
Jadi sepertinya kita tidak bisa kemudian memetakan bahwa kemudian, oh daerah ini aman.
Sampai tanggal 29 Mei ke depan.
Sehingga kami memutuskan kemarin.
Yang kami kecualikan adalah pelantikan PPS yang kemudian sudah direncanakan jauh-jauh hari.
Dan setelah berkoordinasi dengan pemerintah daerah, baik itu kepolisian, bupati atau wali kota, dan beberapa pihak lainnya.
Dan itu diperbolehkan, silakan dilantik.
Tetapi bagi yang belum bisa, jangan dilantik dulu.
Nah, jadi kami melihat perkembangan setiap hari dari grup WA kami dan juga laporan-laporan tertulis dari teman-teman kami di provinsi untuk terus mendeteksi.
Dan membuat detail dari laporan daerah-daerah.
dan membuat detail dari laporan daerah daerah mana sekali yang terkena dampak covid sembilan belas ini
Termasuk juga dengan gugus tugas percepatan penanganan corona dari pemerintah ya Bang ya?

Bang Ilham, Bang Doli, dengan rekomendasi.
layar demokrasi akan kembali usai jadah
Dititipkan rekomendasi ini kepada KPU, Bang?
Saya kira dari beberapa minggu yang lalu.
Setelah kita mendengarkan maklumat dari pemerintah soal tanggap darurat ini.
Saya sudah berkomunikasi langsung dengan KPU, ya juga Bawaslu.
Supaya mereka juga membuat SOP sendiri atau protokol sendiri.
Berkaitan dengan mengantisipasi soal menghadapi tanggap darurat virus corona ini gitu loh.
Dan saya kira keputusan yang mereka ambil ini adalah berdasarkan.
Setelah memang SOP atau protokol itu dibentuk.
Dan kemudian tadi seperti yang saya katakan.
Sudah ada beberapa penyelenggara di daerah yang sudah terpapar.
Dan ini saya kira kan juga.
Karena mereka kan juga akan berinteraksi dengan masyarakat yang lain kan.
Jadi saya kira.
Itu yang tadi saya sampaikan di awal.
Bahwa keputusan diambil KPU saat ini adalah keputusan yang terbaik.
Dalam situasi yang sekarang ini.
Dan itu saya kira sudah berdasarkan protokol atau SOP yang mereka sudah terbitkan.
Oke, Bang Doli, protokol ini juga termasuk bagaimana mengatur.
Daerah daerah rawan dan yang tidak rawan atau yang memang benar benar.
Tidak terdampak wabah.
Karena kalau dari catatan di Sumeneb ini katanya tetap berjalan kemudian.
Beda mungkin dengan Depok mungkin, Bang.
Apakah ini juga ada aturan aturan seperti itu nanti yang akan direkomendasikan, Bang?
Saya sudah baca sekilas ya, saya kira langkah langkah yang dilakukan oleh KPU.
Yang berdasarkan SOP atau protokol yang mereka buat itu saya kira juga sudah cukup baik.
Dan itu berlaku kepada seluruh daerah.
Nah, saya kira detailnya kemudian kasus per kasus di daerah sebagaimana.
Mungkin itu bisa dijawab oleh saudara Ilham ya.
Apa namanya, karena mereka yang membuat aturan dan mereka juga yang berkomunikasi langsung.
Dengan aparat mereka di daerah.
Saya langsung konfirmasi Bang Ilham, bagaimana kemudian menjawab ini, Bang?
Apakah pemetaannya ini untuk SOP dan protokol yang direkomendasikan oleh Komisi 2 begitu?
Juga menilai dan menimbang daerah epicentrum atau yang terpapar wabah.
Tidak terpapar atau bagaimana kemudian ini akan diatur?
Ya, dalam SOP yang sudah kami buat sebelumnya, kami menyampaikan bahwa bagi daerah-daerah.
Yang setelah berkoordinasi atau KPU.
BPUKP yang telah berkoordinasi dengan Pemprov maupun Pemkot maupun Pemkab yang di mana lokal daerahnya itu.
Ada daerah pekan yang akan menyelenggarakan pilkada, itu selama kemudian dianggap tidak ada masalah, silakan.
Nah, tapi ini hanya khusus untuk pelantikan PPS.
Ya, karena sekali lagi kalau kemudian kami melakukan setelah penelitian PPS kita akan melakukan verifikasi faktual untuk.
Dukungan calon perseorangan, ya, maka itu kan intensitas PPS kami yang akan datang door to door kepada masyarakat.
Itu kan juga perlu kita perhatikan. Ya, karena kalau itu tidak diatur atau kemudian nanti itu kita teruskan dengan masa.
Apa pandemi yang sekarang sedang lagi naik-naiknya, maka kami khawatir akan apa.
Menularkan kepada para staf kami dan itu akan.
Berimplikasi banyak sekali staf kami yang sakit dan juga akan berimplikasi kepada masyarakat di daerah itu.
Ya, sehingga kemudian kenapa kami tunda 3 atau 4 tahapan yang kami akan lakukan ke depan.
Pertama, pelatihan PPS tadi kami kecualikan untuk daerah-daerah tertentu yang memang tidak bisa sama sekali setelah berkoordinasi dengan Pemprov dan Pemkot.
Tapi kemudian untuk verifikasi faktual kami hentikan karena sekarang menurut kami sedang masuk.
Biasa penyebaran atau pandemik dari COVID-19 ini.
Kemudian juga nanti pembentukan BPDP kami hold dulu.
Sama juga dengan coklit yang merupakan bagian dari tahapan pemutahiran daftar pemilih.
Oke, kalau untuk masa kampanye Juli September ini juga ada yang khusus, Bang Ilham?
Kita kan tadi seperti kata Pak Doli bilang.
Kita kan juga menyesuaikan.
Dibilang oleh masa darurat pemerintah adalah sampai tanggal 29 Mei.
Kita sedang melakukan simulasi kalau sampai tanggal 29 Mei kemudian tidak ada masalah ke depannya.
Mungkin kita bisa padatkan di kampanye ini, kita perpendek masanya misalnya saja.
Nah, itu tentu saja itu konsekuensi dari penundaan yang sekarang kita lakukan.
Nah, kita akan berkoordinasi terus dengan DPR.
Dalam hal ini Komisi 2.
Simulasi kita ini bisa diterima oleh pemerintah dan DPR.
Atau kemudian ternyata setelah kita simulasikan.
Tidak mungkin kita lakukan pada tanggal 23 September nanti.
Tentu saja dari hasil pertemuan KPU, pemerintah, Bawaslu, dan DPR.
Itu bisa direkomendasikan.
Dikeluarkan perpu oleh presiden.
Seluruhnya ini sudah dalam tahap sosialisasi dari sekarang ke daerah-daerah, Bang ya?
Ini bisa dipastikan.
Sudah, itu sudah.
Daerah-daerah peserta pilkada ini semua sudah mendapatkan surat edaran ini.
Kita langsung sebarkan ke provinsi dan kabupaten kota yang memang menyelenggarakan pilkada.
Oke, Bang Doli, terakhir ada catatan penting lain, Bang.
Bagaimana kemudian kita sadar bahwa wabah ini menjadi salah satu penghalang.
Untuk pesta demokrasi pilkada serentak ini.
Apa kemudian catatan khusus dari DPR untuk kemudian ini tetap bisa berjalan sesuai dengan protokol yang sudah
Ya, pertama tentu kepentingan yang paling kita kedepankan adalah kepentingan rakyat ya.
Jadi yang sangat terancam saat ini dengan wabah atau pandemi virus corona ini kan ada rakyat kita.
Nah, oleh karena itu kita harus mengutamakan di atas segalanya untuk kepentingan rakyat supaya tidak.
Tidak tertular semakin menyebar dan seterusnya gitu.
Nah, oleh karena itu event yang
Kedua, memang event-event atau agenda politik, agenda negara juga penting termasuk pilkada.
Nah, tinggal kita bagaimana menyesuaikan ya antara kepentingan rakyat dengan agenda ini bisa kita selaraskan.
Nah, oleh karena itu saya kira apa yang ditempuh oleh KPU sekarang dalam rangka coba menyelaraskan antara dua kepentingan itu.
Jauh ini mudah mudahan sampai tanggal 29 Mei saya kira kita bisa kendalikan situasi ini sehingga nanti pasca itu kepentingan tadi, kepentingan rakyat.
Juga kemudian pelaksanaan agenda negara itu bisa dijalankan dengan baik.
Nah, yang kedua saya kira KPU juga dengan protokol atau SOP yang mereka sudah buat gitu ya.
Ini harus juga di.
Monitor betul bagaimana supaya protokol itu bisa dijalankan dengan baik oleh aparat-aparat penyelenggara sampai ke tingkat paling bawah.
Sehingga memang antisipasi yang memang kita harapkan bahwa penyelenggara terus kemudian masyarakat itu tidak menjadi apa namanya menjadi bagian yang tertular gara gara agenda ini itu tidak terjadi.
yang penting itu kita lihat
Yang terakhir kita berharap semua bahwa apa namanya ya situasi segera bisa terkendali. pulih ya,
Kita berdoa semuanya, ya, seluruh bangsa dan rakyat Indonesia berdoa agar bangsa dan negara kita dilindungi dan ya masyarakat harus ya apa namanya menjalankan apa yang menjadi pesan.
Supaya hidup bersih, hidup sehat, dan segala macam gitu. Sehingga memang kita semuanya selamat.
Oke, oke, baik, baik. Terima kasih.
Terakhir ke Bang Ilham, rekomendasi tersebut tentu menjadi catatan kerja cepat dalam waktu dekat dari KPU apa, Bang?
Ya, pertama sekali lagi kami akan membuat simulasi jika kemudian nanti tanggap daruratnya sampai tanggal 29 Mei.
Maka tahapan mana yang akan kita perpendek.
Akan persingkat. Dan apakah kemudian setelah kita simulasi masih memungkinkan tanggal 23 September ini seperti yang dalam rencana kita dan diatur dalam undang-undang untuk kita selenggarakan Pilkada 2020.
Oke, baik baik. Kita aminkan semua harapan harapan baik tersebut, doa doa baik tersebut agar kemudian masyarakat dan pemerintah bisa saling bekerja sama untuk kemudian apa pun itu yang tadi disampaikan bisa terlaksana dengan baik.
Terima kasih Ahmad Doli Kurnia, Ketua Komisi 2 DPR RI, dan Ilham Saputra, Komisioner KPU RI sudah bergabung dengan kita malam hari ini di Layar Demokrasi. Terima kasih.
Sejumlah informasi menarik lainnya akan hadir dalam Layar Demokrasi. Tetap bersama kami.